Kita sedang mendalami hubungan interaksinya dengan pihak-pihak mana saja.
Nanti.
Tergambar apakah ini merupakan bagian dari sebuah entitas.
Apakah dia memang seorang diri yang mengalami pengaruh-pengaruh hal-hal yang terkait intoleransi radikalisme?
Nah, itu kita sedang.